Sih, jangan makanya jangan berburuk sangka terus.
Ri.
Siang anak-anak. Siang, Pak.
Lo kenapa? Ya biasalah, resiko anak jalanan.
Anak Bapak mengatakan dia tidak tahu siapa yang memukulinya.
Sementara kami mencurigai.
Yang selama ini menjadi musuh kelompok anak Bapak.
Adalah sebagai pelakunya.
Tapi anak Bapak mengatakan bukan.
Pak polisi, anak saya tuh gak suka bohong tahu.
Kalau dia bilang bukan, berarti bukan, Pak Polisi.
Kami tidak bisa memastikan siapa pelakunya.
Kalau begitu saya pamit.
Kalian harus melidiki kasus ini lebih lanjut.
Iya baik Pak, terima kasih ya.
Permisi.
Papa sih salah ngizinin si Boy pergi malem malem.
Lihat nih sekarang akibatnya kayak gini.
Boy kan jadi babak belur, Pa. Papa.
Papa salah tau gak?
Papa tuh salah.
Kali itu kalau mama bilang nggak boleh pergi ya nggak boleh pergi.
Ngaku nggak?
Salah, Papa. Belum tentu Papa salah. Papa yang salah.

Salah liat, Boy.
Ini bukan salah papa, Ma.
Lagian kelompok motor boy itu.
Bukan geng motor, Ma.
Tuh kan, Papa bilang juga apa?
Boy ini anak yang bisa bertanggung jawab.
Lagian apa salahnya, Ma, kalau ikut klub?
Karena klub itu bisa nambah silaturahmi.
Nambah pengalaman, ya kan, Boy?
Tetep aja papa yang salah tahu.
Boy, kamu gak boleh kayak begini lagi.
Jadi tetap salahnya papa.
Mau ikut geng kek, mau ikut klub kan.
Sama aja, Papa.
Beda dong, Mak, beda.
Apa kan salah kan tuh?
Boy pingsan.
Bangun, Boy.
Papa sih.
Yang salah tuh Boy. Papa.
Udah nggak usah panggil dokter, Pa.
Papa sama mama janji dulu.
Gak boleh ribut lagi.
Yang penting kamu bangun ya.
Udah bangun ini, Pak.
Ih, kamu ngerjain mama.
Kamu tahu nggak? Mama sama papa tuh udah panik tau.
Ih, lain kali gak boleh kayak gitu.
Sebenarnya apa yang terjadi sih?
Gak ada apa-apa sih, Pa.
Jangan kasih tahu ke teman teman boy soal kejadian ini.
Boy takut temen temen Boy itu khawatir.
Dan pengen balas dendam sama orang yang bikin boynya sampai masuk rumah sakit.
Boy gak mau itu terjadi, Ma.
Orang yang mukulin kamu itu kan harus tanggung jawab.
Kita harus balas dendam dong.
Kalau perlu mama ikut balas dendam. Iya.
Gak usah, Ma, gak penting.
Biar Tuhan aja yang balas perbuatan mereka, Ma.
Baik itu buruk.
Maupun baik, Ma.
Pemikiran Boy itu sama dengan pemikiran Papa.
Iya boy, kamu benar.
Apa kamu enggak? Kamu benar nak? Permisi, Bu, Pak.
kamu bener na
Sus.
Udah boleh pulang kan?
Tadi kata dokter sudah boleh pulang.
Makasih ya, Sus.
Gimana sayang? Udah dapat rumah buat mama kamu?
Udah sih, Mas.
Harganya 2 M, Mas.
Nggak mahal juga. Dua.
M untuk dolar 14 ribuan sih oke lah.
Ya ampun Mas, makasih banget ya Mas.
Aku masih keinget sama.
Film yang semalam aku nonton.
Gara-gara kamu nonton film.
Emang film apaan yang bikin kamu sedih kayak gini?
Pi, Papi denger dulu loh ceritanya.
Cerita itu tragis banget.
Tentang seorang konglomerat.
Yang baik banget hatinya.
Terus istrinya udah meninggal.
Akhirnya dia nikah lagi.
Sama seorang gadis muda.

tapi akhirnya dia nikah lagi
sama seorang gadis muda

Murad itu ditinggal sama istri mudanya.
Istri mudanya itu kabur.
Bawa uangnya semuanya, hartanya.
Terus istri mudanya malah pergi sama pacar gelapnya.
Kamu jangan kurang ajar sama Adriana.
Adriana nggak mungkin salah seperti itu.
Ih, Pi, siapa yang kurang ajar?
Orang emang bener kok kayak gitu ceritanya.
Terserah kalau papi nggak percaya.
Besok atau mau kapan beli rumahnya?
Muka lu kenapa lagi tuh?
Lo habis berantem ya? Hah? Sama siapa?
Enggak, gue cuma jatuh dari motor kok.
Masa jatuh dari motor kayak gitu?
Itu mah habis dipukulin orang.
Pasti gara-gara naksir Gala lagi kan? Hah?
Udah deh, buktinya gue baik-baik aja kan?
Udah gak usah cari masalah lagi ya.
Kang, lu jangan emosi terus dong.
Buktinya gue gak apa-apa kan?
Jadi berangkat sekolah.
Tapi sorry nih bro, arah kita udah beda.
Jadi kita mencar di sini aja.
Enggak apa-apa kok.
Kayaknya bukan kecelakaan deh.
Gue liat kayak abis digebukin ya.
Lo jangan bohong ya.
Gue udah sering jatuh dari motor dan gak pernah luka kayak gitu.
Yaudah terserah lo deh.
Yang penting sekarang gue baik-baik aja.
Semalam gue gak bisa lama-lama teleponan sama lo.
Yaudah kalau gitu gue masuk duluan ya.
Gue udah bilang.
Bener kan dia lagi ada masalah?
Lu sih jangan, makanya jangan berburuk sangka terus.
Selamat siang, anak-anak. Siang, Pak.
Ya biasa lah.
Resiko anak jalanan.
lo sudah tanya